People, a long overdue independent state of Palestine.
Sampah yang dikumpulkan akan diberikan kepada produsen.
Baru kemudian kita berpikir untuk melakukan konversi dulu.
Banyak banget lah pemain-pemain UPH yang bagus banget.
Cuman kan kalau mau ngasuh hewan di sini kan harus ini dulu.
Menyebutnya urang-urang sawah.
Jadi untuk bisa mendukung ke arah sana gitu. Betul.
Apakah di Amerika ada resesi atau enggak, jadi atau enggak.
Dibandingkan LPG, kompor induksi, maupun dimetil ether atau DME.
Dari proses produksi semua mie, bakso semua kita bikin sendiri.
While we perform the operation.
Cuman nanti aja deh, besok nanti aja deh. Jadi itu nggak jalan-jalan lagi.
Kayak Korea style banget sih.
Jadi apa yang dimaksudkan dengan non live vaccine itu?
Iya. Jadi nggak boleh ngerubah, nggak boleh nambahin, nggak boleh.
Dari pihak penyelenggara pada minggu lalu.
Di belakang sana kita harus narik ini. Berat banget. Ini berapa kilo ya, Mas? Ini 7 sampai 9 kilo. 7 sampai 9 kilo. Tapi biasanya
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Bokap lu sama nyokap lu dari KTP langsung Indo atau sempet?
Ya sambil nostalgia lah, mengingat titik-titik macet mana aja sih yang dulu pernah terjadi di sepanjang jalur Pantura.
Udah paling tinggi. Kalau ada yang lebih tinggi dari.
Ya udah deh. Semua ya Bu ya. Oke, nggak apa-apa kalau gitu. Oke, saya butuh waktu buat telepon.
Kan kalau kita lihat ya percakapan-percakapan baik di sosial media maupun di media mainstream.
Agar bisa menembus pasar pasar ekspor.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Semoga itu terus bisa dipertahankan ya, Bang.
Lalu Benny Ali melanjutkan ceritanya dan mengatakan permasalahannya.
Membutuhkan bahan-bahan seperti tepung terigu, campuran mentega, susu, dan air.
Sehingga itulah salah satu di antara sekian banyak faktor yang membuat bisa kita cepat recovery.
Orang yang ya pokoknya harus rendah hati, murah hati.
Melainkan juga tempat untuk berkumpul dan berfoto ria bersama orang-orang tersayang.
Kayaknya lebih banyak mudarat.
Di Rusia, Ukraina, kemudian pasokan energi, bahkan beberapa negara yang pada awalnya sudah mulai menghentikan penggunaan batu bara karena dianggap sebagai energi kotor, sekarang mulai mengimpor lagi gitu penggunaan batu bara.
Jadi mungkin ya sangat membantu.
Kalau aplikasi seperti ini minta izin.
Hal ini untuk menjamin oximeter yang dibeli.
Penguatan dari sisi jangan sampai.
Nah, kemudian kita bandingkan lagi dengan resiko resiko yang bisa terjadi di mana saja.
Nah, justru itulah kalau menurut saya
Tapi nanti kalau diminta pendapat baru saya akan sampaikan.
Ada tepung beras, sagu, dan tepung terigu.
Jadi itu tahun 2017 tuh sempat ada.
Ya, terima kasih atas kesempatan ini.
Kemudian nasi yang sudah akan kita gunakan ini.
And about 79% has entered the natural environment, into the ocean, into landfills.
Jadi bisa pakai ruangan ini sehingga.
Yang saya hormati Bapak Kapolri, Bapak Kasal.
Koalisi di pemerintahan baru lagi, pemerintahan baru nanti apalagi.
Terutama bila ada komplain dari pelanggan.
Bentar lagi kayaknya juga bakalan agak ada terlihat terlihat ini nih, Bu.
Kasus ini berbuntut pada terciumnya tindak pidana korupsi.
Rasanya unik karena dingin.
Nah, itu sekitar 5 hari, Pak ya.
Dengan mengunjungi portal SBS Voice Referendum pada alamat www.sbs.com.au.
Karena kita kan hidup sosial ya, jadi butuh kolaborasi.
Kalau kita itu kan dari Beatles, Queen, sampai sekarang penyanyi-penyanyi.
Akan sangat membantu dan berdampak besar bagi keberlanjutan industri daur ulang.
Saya akan menuju ke lokasi yang paling ditunggu oleh masyarakat.
Selama pandemi COVID-19 berlangsung, jaringan internet telah menjadi pendukung utama kegiatan ekonomi.
Sementara untuk konsultasi ke dokter bisa dilakukan jika suhu tubuh berada di antara 30.
Atau membuat perbaikan jalan dibantu Kementerian PUPR anggarannya.
Oke, Vanessa, thank you banget. Sukses buat di dunia basketnya lah ya. Stay healthy.
Mengapa kemudian pemberian THR ini sangat penting?
Permainan ini juga dimaknai agar saat musim tanam nanti.
Kita masih bisa nemuin beberapa tempat-tempat istirahat.
Itu nanti 2030 9.000. Buat anak-anak ya. 2003 9.
Ini nantinya mereka tidak boleh asal-asalan ketika membawa unit tersebut.
Tapi sekarang terminologi itu menjadi berkembang, Mbak.
Bambang menambahkan, pembangunan ibu kota yang dipersiapkan tidak hanya dari segi fisik,
Kemudian juga bagaimana sistem birokrasi perpajakan.
Jadi konteks-konteks ini yang kita pastikan.
Gue udah S2 waktu mau ngambil ya kalau.
Soalnya kan biasa naik kelas kan.
Jokowi tadi bisa digambarkan, Pak, prosesi siraman seperti apa jalannya tadi, Pak? Waktu sungkeman, Pak, apa yang disampaikan ke Mas Kaesang? Ya, intinya.
Ia tak pernah merasa membeli sesuatu.
Itu emang bocah satu tuh emang kayaknya nakal betul orang anjing.
Nah, Indonesia kita lihat salah satu pasar yang cukup potensi gitu ya.
Kira-kira kalau hari biasa itu dapat 100 cup, mungkin di hari yang panas begini bisa lebih dari itu, 150-an lah.
TC ke luar negeri, bergaul di luar negeri.
Jadi ketika calon presiden itu berdebat.
Tetapi yang di wilayah kami di Pusi ini ada pengurangan aktivitas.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
Untuk sistem hydrogen fuel cell ini dimulai dari tabung.
Nah, apakah ini bisa terus digunakan Sinovac ini?
Jadi ya papa sama mama tuh sebenarnya papa, aku nggak apa-apa sih mau ikut olahraga apa juga.
Tak hanya itu, sejumlah prestasi dalam berbagai tayangan televisi juga pernah diraih oleh CNN Indonesia.
Berarti kalau misalnya tadi mundur ke belakang, berarti kalau lu ditanya mulai basket kapan, berarti kapan tuh nih lu mulai basket banget?
Kalau yang F&B sih kena dampak sih pasti ya.
Apakah di ruang terbuka tersebut bisa menjaga jarak atau tidak.
Setidaknya ada 10 titik.
Dan selama proses, apakah kami punya hambatan dan lain sebagainya?
Wah, tuh Abraham tuh salah satu contoh yang apa ya? Salah satu contoh yang menurut aku dia itu anaknya yang pekerja keras lah.
Pertama, bahwa Pertamina ini sangat berkomitmen tinggi.
Prosesnya dimulai dari memotong bahan yang nantinya akan dijadikan kain batik.
Dengan fasilitas dan hasil potong rambut yang berkualitas,
Ketiga, kalau masih juga belum dilaksanakan.
Yang setara dengan 3,5 liter beras.
Tetapi kemudian juga ada parameter nanti bagaimana waktu di lapangan dalam pemenangan.
Atau diumumkan blank gitu kan. Nah, iya.
Ada sebuah pertemuan di tahun 1946, yaitu di momen Lebaran.
Salah satunya adalah nanti di bagian tengahnya ini nih dibuang.
Ya kita cuman, aku juga cuman masuk Final Four doang di kompetisi kecil itu, di seleksi itu gitu.
Meskipun anaknya ada di situ sebagai cawapres.
Jadi kayak kan beberapa kali Cak Imin udah food estate dikritik.
Periode 2024-2029 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Dengan promo yang melibatkan selebriti.
Hasil cacahan tersebut kemudian diisi ke dalam.
Kalau kemudian satu unit harganya segitu ya, hampir 1 miliar itu.
Yang menewaskan anggota militer Amerika Serikat di Yordania.
Dikurangin dari biasanya karena memang tinggi.
Nah, kalau kita lihat lebih jauh,
Dan juga sesi kualifikasi yaitu di hari Jumat dan juga di hari Sabtu masih ada walaupun jumlahnya sudah tidak banyak lagi seperti itu.
Bukan hanya gagasannya, tapi etika dalam forumnya ditunjukkan.
Selain berolahraga dengan intensitas ringan, asupan gizi selama berpuasa pun harus sesuai dengan diet seimbang.
Selamat datang di segmen Sehari Menjadi. Ini agak ngantuk.
Forecast kami menunjukkan antara 5,1 sampai 5,2% di tahun ini.
Ya itu tumor juga, tapi bukan kanker.
Ya, ada sumber-sumber air yang lintas batas negara.
Ia menegaskan Pilpres sudah usai, sehingga ia meminta seluruh lapisan masyarakat mengedepankan persatuan.
Nah, AI-nya juga akan bekerja seperti itu gitu.
"Oh, dok, saya punya ini nih jahe di rumah nih, boleh nggak saya minum ya gitu.
Ya, untuk.
Atau karena pasca Lebaran atau seperti apa?
Mengapa? Karena memang kita satu Asia.
Melibatkan petani yang memang butuh maju.
Apalagi pas perbaikan jalan kan tuh kacau.
Setiap rumah terdiri atas dua lantai dengan luas bangunan bervariasi.
Hal ini tentu jadi petaka. Kala keuangan berantakan, sementara Lebaran berlangsung di pertengahan bulan dan tanggal gajian masih cukup lama.
Maka sejak tahun 2020 dan 2021, maka setiap pameran otomotif
Seperti dalam Bhagavad Gita itu.
Di Malaysia misalnya, kereta listrik dari Gemas ke Padang Besar memiliki kecepatan maksimum 140 km per jam.
Ini adalah perhatian kami dari Kepolisian Daerah Lampung.
Tapi kalau untuk SMP, PAUD, SD itu berada di kewenangan.
Sementara pada saat satu hari sebelum Lebaran hingga hari H.
Saya harus membawa anak saya untuk counseling atau ke dokter.
Nah, hal ini tentu saja berkaitan dengan timing komunikasi.
Berarti kan mereka sebenarnya sudah merawat ya.
Hong Kong, because of the fact that there is more art event for the past few.
Nah, untuk profitnya si affiliator itu dihitung dari mana?
Keputusan tetap berada di tangan pemerintah Indonesia.
Kita masih persiapan lebih baik lagi untuk.
Tolong penggunaan madu bukannya tidak boleh, tetap boleh, tapi ditakar.
Kalau diperkirakan blackout itu mampu 72 jam.
Namun sejauh ini kita masih menunggu proses penggalian yang dilakukan dengan eskavator.